Semuanya harus menghormati, semua sama di mata hukum.
Dan saya sudah sampaikan juga agar semuanya menghormati panggilan dari KPK.
Menghormati proses hukum yang ada di KPK, semuanya.